Bupati Kediri mencopot Camat Purwosari beserta Kasi PMD dari jabatannya.
Karena diduga melakukan pemungutan liar untuk keperluan tunjangan hari raya.
Dalam sidak yang dilakukan jelang Lebaran lalu,
Bupati mengamankan uang tunai 15 juta rupiah yang berasal dari 15 desa.
Dalam keterangannya Sabtu siang, pungutan liar dikumpulkan dengan modus
Meminta setiap desa menyetorkan uang Rp1 juta untuk keperluan THR.
Uang iuran itu diambil dana pendapatan asli desa.
Sehingga berpotensi mengganggu jalannya pemerintahan desa dan aktivitas pelayanan masyarakat.
Uang itu akan dikembalikan lagi ke setiap desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.